Mau ke mana lu?
Wah, lo kan tahu, Dar.
Gue tuh satu hari kagak ketemu Yayang Atika.
Hidup gue sepi, hampa.
Nah, lu tahu tuh.
Rum duluan ya, Bang ya. Iya. Assalamualaikum.
Apa sih, John?
Bikin kaget encing aja.
Kayak bengong.
Aku mohon kepadamu.
Berilah aku petunjukmu ya Allah.
Kalau memang Bang Robi bukan jodohku.
Tolong berikan kami berdua masing-masing yang terbaik.
Akan tetapi.
Kalau Bang Robi memang jodohku.
Tolong mudahkanlah dan dekatkanlah perjodohan itu ya Allah.
Ke mana lu?
Wah, lo kan tahu, Dar.
Gue tuh satu hari kagak ketemu Yayang Atika.
Hidup gue sepi, hampa.
Nah, lu tahu tuh.
Maksudnya lagi nggak asik, Mut.
Alihin aja perhatian lu dari Atika, Mut.
Apa nggak capek lu ditolak melulu, Mut?
Gua aja yang ngeliatnya capek, Mut.
Punya 1001 nyawa.
1001 urat malu.
Jadi kalau hilang atu.
Masih ada stok 1.000.
Punya 1.000 sih punya 1.000, Mut.
Cuman kalau tiap hari ditolakin mulu sama Sobari.
Abis juga stok 1000 lumut.
Makanya gue punya temen kayak lu tuh.
Ada gunanya, Dar.
Jangan kolot dah.
Zamannya orang tua yang kagak kolot.
Lu kayak gak tau Sobari aja, Mot.
Dari kecil anaknya emang udah begitu, Mut.
Hatinya dibuat dari baja kali, Mut.
Gak bisa diraih pakai apa pun.
Aduh, udah miskin songong.
Makanya lu dukung gue.
Hampir tiap hari.
Gua tuh udah bilangin ke Sobari.
Wah, ini dia teman yang setia.
Gue yahut sama lu.
Terima kasih Dare.
Lo dukung gue terus.
Namanya pendukung setia.
Kan jadi ketua partai gue.
Lo jadi pendukung gue.
Udah makan belum?
Gue beliin sekarang nih.
Lo kan tahu sekarang bulan puasa.
Gua puasa, Mut.
Iya, baru ingat.
Maksud gue ntar maghrib gue beliin.
Syukur-syukur ketemu gue pas maghrib.
Tanya aja boleh nggak?
Siapa sih teriak-teriak?
Bikin emosi aja orang lagi puasa ya.
Mana suaranya jelek banget lagi kayak kaleng rombeng.
Masih bagusan juga.
Siapa sih?
Ganggu aja siapa sih?
Gue kirain orang yang bertamu.
Manusia belum jadi.
Eh, tar dulu dong.
Jangan ditutup dulu tuh pintu.
Abang kemari kan pengen ketemuin Yaya.
Lu mau ketemu sama gue.
Gua tuh ya.
Najong tau gak?
Bang Mahmud buka tuh kuping lebar-lebar.
Kalau gue tuh kagak demen sama elu.
Daripada lu ntar patah hati.
Mendingan lu mundur sekarang.
Kagak usah kejar-kejar gue lagi.
Eh, pasalnya apa? Gue suruh mundur.
Bukannya elu, Marmut.
Emang kagak tahu apa eh?
Ntar terbalik lu urusannya.
Robi tuh.
Yang lu bilang tadi Yayang.
Udah balikan lagi.
Kesian dia kagak tahu.
Berita dari mana itu?
Berita dari mana?
Alah, itu palingan gosip.
Ah, gosip murahan.
Gue kagak percaya.
Siaran langsung tuh berita.
Eh, secara tuh rumana kan.
Itu yang pertama tuh.
Cinta pertama selalu memenangi lomba.
Ah, tapi gue tetap kagak percaya.
Ah, gue tahu nih.
Ini pasti akal-akalan lu aja.
Biar tetap dapetin gue.
Kalau Rumana entu.
Bukannya sama Bang Robi.
Sebab eh sebab.
Tapi otak lu lama loadingnya.
Nggak tahu informasi yang up to date.
Cintanya sama Rumana.
Nih, sampai persimpangan doang.
Kagak mampu sampai tanjakan.
Tapi beneran tuh.
Hmm, nggak percaya.
Udah secara terhormat.
Waduh, saingan berat dong.
Buat dapetin Abang Robi.
Wah, nggak bisa nih, nggak bisa, nggak boleh.
Sama perempuan sekarang.
Seneng banget cari masalah.
Kan di depan lu ada laki-laki.
Yang siap tanpa masalah.
Heh, Bang Mahmud.
Lihat Bang Mahmud.
Muales tau kagak sih?
Yang ada ya.
Masalah doang gitu loh.
Terus kepala gue nih.
En tau kagak?
Goyangnya tuh bukan 7.
Keliling doang.
Lu lihatnya dari segi mana?
Dari segala segi.
Udah masalah akut.
Terus yang kedua.
Ntar Abang Mahmud.
Kebanyakan di rumah dong.
Itu dia kelebihan gue.
Setia jagain lo terus.
Justru entu masalah.
Dua-duaan terus di rumah.
Ntar kita jadinya.
Kalau anak udah banyak.
Mau dikasih makan apa?
Mau dikasih makan
Tuh.
mau dikasih makan batu
Bang Muhyiddin masih hidup.
Harta warisan gue dikekepin sama dia.
Nah, itu tugas Anda.
Lu cari dong gimana caranya.
Supaya untuk warisan.
Jatuh ke tangan lu secepatnya.
Kalau entu warisan udah ada di tangan lu.
Itu juga kalau warisannya banyak.

Cari berita informasi yang sebenar-benarnya.
Siapa tahu lu bokis doang. Pret. Gimana caranya?
Dari mana saja Uncle Nelan?
Orang seisi rumah tuh bernyariin.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.